Sejak zaman dahulu, puasa menjadi salah satu ritual yang dijalani sebagian masyarakat untuk memenuhi tuntutan agama maupun tradisi.
Nah, berbagai penelitian menyimpulkan bahwa puasa juga bermanfaat bagi kesehatan tubuh dan mampu menurunkan berat badan.
Namun agar berpuasa dapat berjalan dengan lancar, ada beberapa fakta kesehatan yang harus kita perhatikan dan jika tidak dilakukan dengan tepat, puasa malah dapat melemahkan tubuh dan membahayakan kesehatan.
Lalu apa saja manfaat puasa bagi kesehatan? Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Menurunkan berat badan bukan satu-satunya manfaat diet.
Namun kebanyakan orang menggunakan cara ini untuk mengurangi kelebihan berat badan.
Beragam pola diet, mulai yang ringan hingga ketat, dilakukan agar bentuk badan sesuai keinginan.
Salah satu diet untuk menurunkan berat badan adalah intermittent fasting atau diet puasa.
Mereka yang menempuh diet puasa dapat makan apa saja, tetapi dengan porsi sedikit.
Berdasarkan situs Hello Sehat, ada tiga cara melakukan diet puasa.
Yang pertama adalah metode 16/8.
Artinya, 16 jam berpuasa dan 8 jam mengkonsumsi makanan.
Yang kedua adalah metode Eat Stop Eat.
Dengan cara ini, kita tidak boleh mengkonsumsi makanan selama 24 jam dalam beberapa hari setiap minggu.
Cara ketiga, 5 banding 2.
Hal ini dilakukan 2 hari per minggu.
Meski beberapa orang berhasil menurunkan berat badan dengan cepat dengan diet puasa ini.
Ahli gizi Dr. Tan Shot Yen mengatakan.
Metode diet tanpa memperhatikan pola makan yang sehat dan seimbang seperti ini berbahaya bagi kesehatan.
Penyebabnya, mereka yang melakukan diet puasa biasanya tidak menyusun menu makanan dengan gizi seimbang.
Belum lagi diet ini biasanya juga tidak disertai olahraga.
Mereka yang melakukan diet puasa cenderung hanya menjauhi makanan dengan label bebas lemak.
Padahal, lemak tidak boleh dihindari karena mengkonsumsi makanan rendah lemak justru hanya membuat perut cepat lapar.
Pola makan yang sehat dan seimbang juga harus memperhatikan asupan karbohidrat.
Dan protein.
Untuk itu, supervisi ahli gizi dan pengawasan medis sangat dibutuhkan.
Agar program diet dapat berjalan dengan efektif.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Saat ini begitu banyak metode diet yang dilakukan untuk menurunkan berat badan.
Salah satunya adalah diet puasa atau yang disebut sebagai intermittent fasting.
Diet puasa sendiri mengharuskan seseorang untuk berpuasa dan makan dalam kurun waktu tertentu.
Lalu bagaimana cara diet puasa yang benar dan apa saja manfaat puasa bagi kesehatan?
Untuk membahasnya telah hadir di studio bersama saya Dr. Ahli Gizi Tan Shot Yen.
Dan juga ditemani oleh Karina Rizkita, pelaku dari intermittent fasting.
Halo Dr. Tan dan juga Karina, apa kabar?
Nah, ini karena kita bulan puasa, kita bicara tentang puasa.
Tapi mungkin dalam hal ini kaitannya dengan manfaat berpuasa itu untuk kesehatan.
Dan banyak sekali kan kita sudah kenal banyak sekali manfaat puasa itu.
Bukan saja untuk dari segi mind, body, spirit, ya dari segi spiritualnya.
Tapi ternyata manfaat berpuasa untuk kesehatan, untuk secara fisik itu juga lumayan banyaknya. Mungkin dokter.
Bisa sedikit memberikan gambaran apa apa saja manfaat utama kalau kita berpuasa?
Secara summary saya bisa mengatakan bahwa memang kadang-kadang walaupun di ajaran agama memang diajarkan tentang menyedikitkan makan.
Tetapi dari penelitian yang terakhir 2000, tahun 2000 ke atas, 2010 terutama.
Kita menemukan bahwa ternyata dengan menyedikitkan makan, restricting the calorie intakes.
So itu membuat badan kita lalu membuat ada satu gene di dalam badan kita, ada gen.
Itu lalu kemudian sirtuin gene di dalam mitokondria.
Itu kemudian bangun. Hop.
Nah, sirtuin gene ini yang menarik karena ternyata sirtuin gene ini begitu teraktivasi.
Maka dia akan pergi ke banyak sekali target organ, terutama untuk menekan proses peradangan.
Lalu kemudian dia menumbuhkan kemampuan kita untuk regenerating.
Jadi bisa dikatakan bahwa bukan cuma puasa tapi menyedikitkan makan.
Itu memberi makna yang sangat banyak. Oke.
Menyedikitkan makanan dan puasa kan beda.
Kalau puasa kan perut kosong sama sekali.
Dan menyedikitkan makanan ini jadi seberapa sedikitnya itu sehingga berpengaruh terhadap. secara kalori
Membangunkan Sirtuin Gene tadi.
Jadi prinsip kata adalah kebanyakan orang Indonesia makan antara 1.600 sampai 2.200 kilokalori.
Maka kita mengandaikan bukan.
Ini bukan cuma efeknya melangsingkan tubuh.
Tetapi badan kita menjadi apa namanya, terpola sedemikian rupa sehingga sirtuin gene tadi bisa bangun.
Nah, yang menjadi menarik adalah ketika puasa.
Nah, dalam bulan puasa kita melatih bagaimana badan kita itu harus bangun pagi.
Dan pagi harus sahur makan, lalu puasa sampai nggak minum juga.
dan dua belas jam kan rasanya
Exactly. So intermittent fasting tidak mengenal tidak minum. Kalau kita sampai tidak minum kalau kita puasa toh.
Jadi dengan cara demikian maka badan bukan cuma sekedar mengalami asupan kalori yang berkurang.
Tetapi juga asupan air.
Nah, yang menjadi menarik adalah bagaimana puasa ini lalu membuat kita menjadi lebih.
Apa ya, sedikit meletakkan kemelekatan kita kepada hal-hal yang tadinya melekat.
Jadi itu adalah intisari secara filosofi orang makan.
Nah, yang kacau begitu buka puasa jeng.
nah itu dia

Yang membuat kenapa yang disebut dengan puasa atau diet jadi acak.

Mungkin sebelum kita ke bagaimana cara berpuasa dengan benar, tapi lebih ke manfaatnya itu sendiri.
Ini juga berlaku dan sudah terlihat ya.

Itu yang disebut dengan the anti-aging factor of fasting.

Apa yang terjadi dalam tikus bukan berarti mentah-mentah begitu juga terjadi dalam tubuh manusia.
Karena manusia tuh kompleks banget.
Tikus kan dia nggak mikir tentang bayar rekening, kita nggak mikir besok kita mau makan apa.
Jadi alangkah baiknya banyak stres ya.
Exactly. So, jadi bagaimana puasa itu juga dimasukkan ke dalam konteks kehidupan sehari-hari.
Yang membuat kita bukan cuma sekedar menyedikitkan makan atau membuat kemelekatan makanan kita menjadi.
Agak sedikit jauh, tetapi juga calming the dragon.
Sebab makan itu adalah suatu intuisi, adalah suatu dorongan yang sangat primitif.
Nah, Karina sendiri ini mungkin bisa cerita sedikit.
Katanya dulu pernah ya memiliki berat badan yang berlebihan.
Tapi sudah mencoba diet hingga akhirnya ya ada keseimbangan lah yang sudah mulai ditemukan.
Mungkin seberapa berat waktu itu Karina?
Waktu itu sebenarnya berat paling besar adalah 90.
69 kilo.
Terus turun dengan sendirinya karena waktu itu jadi atlet, jadi.
84. Setelah itu intermittent fasting selama 3 bulan, barulah turun jadi 68 kilo. 99.
Kilo waktu masih Lumayan ya, masih muda. SMP.
Kira-kira apakah karena pola makan?
Atau pola hidup.
Mungkin karena ini ya, saya tuh punya kecanduan akan gula dari kecil.
Jadi konsumsi gulanya benar-benar berlebihan sama makanan manis, minuman manis.
Terus nggak ada apa ya, kontrol akan porsi makan gitu.
Kadang-kadang kalau diingat-ingat lagi tuh dulu sama sekali nggak ada kepekaan akan rasa kenyang gitu.
Kayak gitu sih.
Iya, memang sekarang kan juga sudah ada temuan bahwa ternyata.
Gula itu ya lebih seperti inilah.
Kita juga kecanduan ya.
Nah, akhirnya yang memicu Karina untuk berubah dan kenapa memilih untuk melakukan diet intermittent fasting?
Ini sebenarnya bukan diet tapi fasting ya, pola makan yang diubah ya.
Bukan makan tiga kali sehari, tapi mungkin hanya dua kali sehari atau satu kali sehari.
Alasannya mungkin karena memang ketika kita obesitas tuh.
Saya mengalami banyak banget kesulitan.
Kayak misalkan sulit cari baju, cari celana, sepatu bahkan.
Iya, dibully juga gitu.
Terus itu sih dorongan paling besar tuh itu.
Jadinya kan kurang percaya diri, jadinya selalu berusaha untuk diet terus.
Tapi masih bisa menjadi atlet kan, luar biasa kalau.
Iya, tapi waktu jadi atlet pun itu kelas berat gitu loh.
Terus akhirnya ketika saya kuliah tuh pertama kali saya tahu ada metode.
Begitu nyari tahu metodenya tuh saya jadi langsung tertarik gitu.
Karena saya mikirnya kayak, oh mungkin intermittent fasting ini tuh punya apa ya?
Metode yang bisa mengakselerasi menurunkan berat badan gitu.
Dan setelah berapa lama dicoba dan langsung turun, ada perubahan yang drastis?
Seminggu, 2 minggu atau?
3 bulan turun dari berapa ke berapa?

dari delapan puluh empat ke sembilan puluh
Wow, luar biasa ya 13.
Kita break sebentar, Karina dan Dr. Tan, tapi apa yang sebenarnya disebut-sebut sebagai intermittent fasting?
Dan juga perbedaannya dengan puasa ataupun diet yang biasa dilakukan ya.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini, jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight kita kembali berbincang dengan ahli gizi Dr. Tan Shot Yen dan juga Karina Rizkita, pelaku intermittent fasting dan seorang social media influencer.
Topik kita kali ini adalah diet dengan berpuasa atau bahkan jangan makan sama sekali.
Dan mengurangi jumlah kalori.
dan kita tadi ini karina adalah salah satu dari kita
Ini Karina adalah salah satu dari contoh.

katanya dulu sempat sembilan puluh sembilan kilo mungkin ada foto yang kita bisa perlihatkan
Ini harus before and after, ini juga mungkin sebagai semacam inilah motivasi bagi teman-teman yang mungkin kelebihan berat badan.
Tapi setelah melakukan diet ya, dan dalam hal ini Karina melakukannya intermittent fasting bisa turun sekarang berapa?
Sekarang 65 lah, luar biasa.
Dulu pernah 99 kilo, sekarang 65.
Dalam waktu 3 bulan. Tapi intermittent fasting itu
Sendiri, Dokter Tan, ini lagi tren ya kalau kita ke YouTube atau ke banyak sekali tulisan-tulisan.
Ini sebenarnya ada seorang dokter Jepang, dia pemenang Nobel Prize itu mengatakan bahwa kalau kita berpuasa kita tidak makan sama sekali.
Berpuasa kan tidak makan.
Dalam waktu tertentu.
Apakah itu 12 jam atau bahkan sampai.

Itu terjadi yang namanya autofagi. Kedengarannya agak Mengerikan. mengerikan.
Tapi ternyata autofagi itu sangat bagus bagi tubuh manusia. Oke, nah ini mau saya kaitkan juga dengan
Diet yang sekarang lagi ngetren keto, ketogenic diet. So, jadi itu yang biasanya makannya protein high.
Fat, tidak makan karbo, tidak makan gula. Nah, saya ingin meletakkan beberapa plotnya sebentar ya.
Izinkan. Jadi Indonesia punya fasting, cara Indonesia diet, cara Indonesia puasa itu agak.
Nyentrik. Biasanya tuh aturan yang ada di luar negeri kita modif. Contohnya misalnya agak jauh.
Sedikit. Ketogenik. Ketogenik itu kita nggak makan karbo sama sekali ya. Lalu kemudian hanya pakai
Protein dan fats. Nah, di luar negeri yang saya sejauh ini saya tahu bicara tentang fat itu bukan.
Rambak, bukan gaji, bukan gorengan, tapi betul-betul good fats. Ya, seperti di alpukat misalnya. Exactly.
Alpukat juga karbo sebetulnya, jujur aja. Tapi kan fatnya bagus kan. Iya, mereka masih menggunakan kacang-kacangan.
Dan sebagainya. So, mereka menggunakan yang disebut dengan unsaturated fatty acid, ya kan? Apalagi kalau
Mereka ditambah dengan omega 3 dan sebagainya. Ya, bukan gorengan. Bukan gorengan, bukan rambak, bukan.
Soto sulung isinya jeroan, itu jijik ya. Nah, tapi Indonesia juga antik. Nah, boleh nggak saya nanya?
Juga sama Karina. Oke, Karin, jadi ketika waktu kamu istilah kamu tuh dengan intermittent fasting, itu model fasting seperti
Apa? Makan cuma sekali yang saya dengar ya. Oke, boleh tahu nggak makan sekali itu apa yang dimakan?
Waktu itu? Waktu itu saya benar-benar makan apa pun yang saya mau sih. See? Nah, ini jadi apa yang dimau pada Waktu itu.
Itu apa? Yang masih manis-manis, yang masih ada karbonnya atau apa saja? Real food sih maksudnya.
Emang kayak nasi atau enggak lauk pauk apa pun yang lagi saya pengen waktu itu saya makan, tapi nggak kayak ngemil kue atau enggak minum minuman manis itu enggak.
Nah, interfasting ini durasinya berapa jam? Karena kan ada beberapa ya, ada yang misalnya.
Dilakukan setiap hari dengan mengurangi jumlah jam di mana kita makan, bisa sampai hanya dalam.
Kurun waktu 8 jam atau misalnya dua kali seminggu tidak makan sama sekali?
Waktu itu sih saya cukup ekstrim ya, jadi saya ngambilnya yang 24 jam. 24 jam.
Jam. Iya. Jadi dia makan cuma sekali sehari. One meal a day. Tiap hari. Iya, tapi kalau lagi cheat day saya ngambilnya yang 4.
Jam itu kayak gitu. Yang menarik, kenapa kamu mengambil istilah cheat day? Why you need to
Put the cheating day? Nggak tahu, mungkin dari yang saya baca, dari yang saya cari tahu di internet sih.
Itu tuh untuk menghindari plato ya. Nah, ini menarik karena cheat day ini kan berarti ada.
Keterikatan semacam emosi atau psikologis terhadap Cheat day. Penyangkalan diri. Cheating. Kalau Cheat day itu makannya apa? cheating.
Saja? Bisa apa saja? Apa aja sih selama 4 jam. Biasanya kan 24 jam tuh. Nah, ini agak lebih.
Lama lagi jendelanya. Oke, kalau kamu makan siang doang, lalu proses kamu sekolah, kamu masih sekolah ya.
Dari jam 7 pagi kamu sekolah sampai jam makan siang, bagaimana kondisi kamu di sekolah? Kalau.
Waktu awal-awal sih jujur aja lemes gitu ya. Cuman mungkin karena udah selanjutnya tuh karena udah.
Terbiasa, udah teradaptasi, jadi kayak biasa aja gitu, nggak mengalami. Jadi makan hanya antara
Jam berapa sampai jam berapa? Kalau yang 24 jam itu bener-bener cuman sekali aja siang hari doang.
Dan dalam waktu yang sama ya setiap hari. Boleh nggak saya tanya lebih dalam lagi, bagaimana
Dengan kondisi menstruasi kamu? Kalau soal itu sih emang jauh sebelum diet pun saya emang Acak adul.
Emang Nah, setelah kamu mengalami intermittent fasting masih acakadul juga? Iya, masih sama. Oke deh. Jadi ada kaitannya dengan Jadi let me
Let me describe this ya, just di fenomena ini.
Nomor satu, bahwa orang Indonesia kalau bicara tentang diet itu artinya pengen kejar tayang.
Jadi dulu dari hal yang ekstrim, ekstrim makan ngaco, sekarang jadi ekstrim sama sekali nggak makan.
Dan udah nggak makannya pun akhirnya nggak diberesin sama seorang yang pakar di bidangnya.
Seperti tadi Karin, dia belajar dari YouTube.
Kamu belajar dari apa yang kamu baca. Ini tidak ada
Supervisi dokter sama sekali?
Nah, itu dia makanya.
Jangan ditiru ya kalau begitu. Jadi.
Jadi yang saya khawatirkan adalah satu hal bahwa beliau ini tidak dipantau.
Jadi menstruasi yang tadinya acakadul karena beliau kegemukan juga masih tetap dipertahankan acakadul.
Cuma bedanya dulu barangkali overnutrition, now it can be undernutrition.
Jadi itu yang saya takutin.
Kedua, tolong jangan diikuti kalau Anda sedang dalam proses sekolah, belajar, bikin skripsi.
Atau jadi seorang calon karyawan terladan.
Karena ini bakal acakadul banget nih fokusnya.
Gitu loh. Jadi memang.
Semua ini harus dilakukan dengan supervisi dokter.
Tapi sorry dokter, ini kembali lagi.
Karena memang ada ilmunya di balik ini.
Dan memang kita balik ke yang tadi autofagi ini atau yang sirtuin itu, sirtuin gene itu.
Jadi sebenarnya ketika perut itu kosong.
Ini apa yang terjadi kepada tubuh manusia sehingga dampak regenerasinya.
Regeneratifnya itu bisa berlangsung.
Nah, kebanyakan yang dia kurangi pada orang-orang yang melakukan diet-diet dan fasting ini adalah karbo.
Karena akhirnya yang menjadi sasaran adalah nasi.
Ini seperti mobil kehilangan bensin.
Nah, kalau nggak pakai bensin, solar pun jadi, istilahnya kayak gitu.
Nah, akhirnya apa?
Kita nggak punya cukup gula, kita nggak cukup punya karbo.
Airnya apa? Protein.
Makanya lalu kemudian keluar yang namanya zat keton di dalam urin.
Nah, protein ada di mana aja?
Dia bukan cuma makan otot, makanya ototnya menyusut, lemaknya juga menyusut.
Nah, yang kita takutkan dari autofagi kalau ini terjadi in a prolonged time.
Maka terjadi penyusutan organ dalam.
Jadi makanya orang-orang yang melakukan diet ekstrim kayak begini kita juga nakutin.
Boro-boro sembuh dari diabetesnya, bisa jadi diabetes juga.
Kenapa? Karena pulau-pulau Langerhans dari pankreas itu ikut menyusut.
Tidak bikin sel beta pankreas.
Lalu organ reproduksi ikut menyusut.
Jadi pengen bikin anak malah bener-bener anaknya nggak bisa bikin. Jadi
Mungkin untuk melakukan sesuatu ini perlu ada supervisi dari dokter.
Dan juga setiap orang kan beda kan, tubuhnya beda.
Dan jumlah lemaknya itu juga beda.
Mungkin ada yang cocok buat A tapi tidak cocok buat B.
Nah, ini yang harus hati-hati.
Tapi sebenarnya secara keseluruhan berpuasa.
Mengurangi yang manis-manis, mengurangi istilahnya, apalagi kalau kita hidupnya itu tidak banyak bergerak dari.
Ya sedentary, dari hanya duduk di depan komputer atau di depan TV itu juga mungkin semua harus diperhitungkan.
Kita istirahat sebentar, ini menarik sekali ya.
Tapi ini jangan galak-galak ya sama Karina.
Ya, Insight akan kembali sesaat lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Mengenai cara berpuasa dan diet puasa yang benar ya.
Bersama dokter ahli gizi Tan Shot Yen dan juga Karina Rizky.
Kita seorang pelaku intermittent fasting yang berhasil ternyata menurunkan berat badannya yang cukup drastis dari 99 kilo ya menjadi sekitar 65 ya sekarang.
Dan ya ini hasilnya, tapi ternyata ada catatan-catatan juga ya yang mungkin harus diingatkan.
Jangan melakukan diet yang sangat ekstrim.
Dan tiba-tiba berubah 180 derajat tanpa ada supervisi dari dokter.
Paling tidak mungkin yang dikhawatirkan bukan sekarang ya kelihatan dampaknya, tapi di kemudian hari.
Nah, Dokter Tan, kalau kita melihat ya manfaat puasa itu kan ya memang ada.
Karena kalau badan itu dikasih makan terus menerus, yang ada itu ya justru bisa.
Tidak pernah istirahat, sementara tubuh itu perlu waktu untuk istirahat, melakukan regenerasi dan lain sebagainya.
Apa dampaknya kalau kita berpuasa dengan baik dan benar istilahnya kepada misalnya kolesterol, gula darah, insulin, dan juga hal-hal yang lain yang biasanya bisa menimbulkan penyakit.
Oke, sekarang kita bicara bagusnya ya.
Jadi kita mengenal yang disebut dengan kita punya homeostasis sugar.
Jadi gula darah normal itu kalau orangnya tenang-tenang aja sekitar 90.
Nah, ketika kita makan biasanya dia akan naik sedikit slanting ya.
tapi nggak boleh over dari satu ratus empat puluh
2 jam setelah makan itu biasanya karena insulinnya kerja, lalu dia berusaha untuk nurunin lagi.
Jadi yang disebut dengan flow itu sebetulnya jinak, kurang lebih seperti itu.
Nah, yang menjadi masalah adalah ketika kita fasting.
Tapi kalau misalkan kita makan terakhir jam 7 nih.
Sampai jam 7 pagi besok paginya.
Maka itu adalah keadaan ketika gula darah kita lagi anjlok.
Insulin kita lagi anjlok.
Nah, kalau kita berbuka dengan cara-cara yang tidak bersahabat.
Hajar pakai makanan manis, hajar pakai segala macam.
Maka lalu kemudian gula darah kita akan spike up.
Jeder, 2 jam setelah makan 140 lebih.
Nah itu ketika insulin geger tuh.
Nah, yang menarik adalah kalau diturunin, lalu kemudian itu alasan kenapa kita habis makan banyak ngantuk.
Nah, lalu kemudian your blood sugar getting lower.
Nah, kalau jegrek itu tiba-tiba otaknya gula darah, otak tuh paling demen sama gula.
Karena dia harus tetap bekerja, harus tetap alert.
Begitu cekrek, orangnya ngantuk.
Jadi itu tanda bahwa kalau kita makan nggak benar.
Lalu kemudian Crash, kita ngantuk, itu artinya makananmu gak benar. crash ya. Jadi
Nah, normally naiknya itu landau, jadi pelan gitu ya.
Yang disebut kalau tidak salah low glycemic.
Jadi begitu dia naiknya pelan-pelan bertahap, insulinnya nggak kaget-kagetan, nggak anjrot-anjrotan.
Nah, apa yang terjadi kalau insulinnya itu kaget-kaget?
Apakah ada dampak fisik terhadap organ-organ yang ada?
Jadi yang pertama adalah gula darahnya turun.
Orangnya nggak kerja kan? Bukan kuli kan?
Bukan kuli kapal, bukan anak-anak yang sedang tumbuh kembang.
Tebak apa yang terjadi, gulanya di stok masuk ke dalam lemak.
Tekan gulanya, simpan jadi lemak.
Karena otot dengan liver itu cadangannya tuh kecil banget.
Jadi kita kalau berlebih makanya kita dilempar ke visceral fats.
Tekan gulanya, simpan jadi lemak.
Tekan gulanya, simpan jadi lemak.

nah biasanya ini di perut ya kalau sekarang kita lihat banyak sekali
Kenapa puasanya selesai orangnya boro-boro turun berat badan malah jadi makin bomber.
Atau timbul penyakit baru.
Ya, serangan jantung, amit-amit.
Serangan jantung ketika bulan puasa, nggak enak banget.
Serangan stroke ketika mau mendekati 1 Syawal.
So ini nggak enak banget.
Jadi yang kita inginkan adalah berbukalah dengan cara-cara.
Maka Nabi Muhammad mengajarkan dengan air dan 2 butir kurma.
Dan dua butir ya, bukan?
Bukan setengah kaleng.
Orang kita kan lain, udah pakai kurma tetap aja pakai kolak, ya kan?
Ya, jadi kebayang.
Jadi kalau buat saya menganjurkan, apalagi kita di tanah air yang kaya banget.
Bisa pakai kelapa muda, bisa, tapi nggak pakai sirup.
Bisa dipakein buah lontar atau minum sup.
Makan kuah. Indonesia punya 40 macam soto.
Jadi perut kita yang tadinya kosong beneran.
Itu tuh nyaman buat di perut karena it's awakening.
jadi peristaltik kita bekerja
Peristaltik kita bekerja dengan baik, bukan wit kaget.
Jadi bukan makan pagi, makan buah dulu.
Ini juga ajaran yang saya hanya Tuhan yang tahu datangnya dari mana.
Ajaran makan pagi makan buah doang gitu ya kan. Nah.
Makan pagi, makan tetap komplit.
Jadi kalau misalnya sahur nih.
Separuh dari piring Anda isinya sayur dan buah.
Lalu ada lauk.
Nah, supaya lauknya bersahabat di tubuh, coba lauknya dibikin dalam bentuk soto ayam, soto kudus, soto lamongan. Jangan goreng-goreng.
Bikin rawon ya kan.
Lalu sepertiga, 2/3.
Seperempatnya lagi itu adalah makanan di mana kita harus punya energi.
Tidak harus nasi, tetapi ada ubi, ada singkong atau kentang.
Ini mungkin nanti harus diingatkan kembali ya.
Bentuk dari isi ya, piring itu setengah itu kalau bisa sayur dan buah dan. Piring
Dan seperempat itu lebih ke lauk.
Lalu baru makanan bertenaga.
Baru seperti ya kalau bisa juga nasi merah misalnya ketimbang nasi putih itu sendiri.
Karina, waktu Anda pertama kali ya melakukan intermittent fasting yang cukup drastis.
Ini katanya sama 24 jam, hanya makannya sekali pada jam yang sama.
Nah, itu minggu minggu pertama itu mana, bagian mana yang terasa cukup drastis?
Kurang ya ininya berat badannya itu.
Apakah dari perut atau dari biasanya kalau perempuan nyimpennya di paha dan di lengan kan?
Kalau waktu itu sih paling paling pertama kerasa tuh bloatingnya berkurang.
Dari perut ya.
Jadi kayak lebih rata aja gitu.
Terus paling awal sih itu perut lebih rata aja jadinya.
Dan ini ukuran baju langsung ini berkurang.
Kalau saya sih sebenarnya nggak begitu sering ditimbang, nggak begitu sering mengukur badan gitu.
Jadi benar-benar merasa perubahan yang drastis itu ketika 3 bulan.
Itu benar-benar langsung longgar banget.
Piringnya itu isinya apa saja?
Kalau waktu intermittent fasting itu.
Kalau saya baca aturannya kan dia bisa makan apa pun gitu kan.
Itu yang saya suka sebenarnya waktu itu pertama kali.
Jadi biasanya tuh malam-malamnya saya ngidam dulu nih, besok makan apa nih biar lebih nikmat istilahnya gitu ya.
Barulah besoknya bener-bener kayak diikutin aja keinginan yang kemarin tuh apa.
Jadi apa ya, kayak keinginannya bener-bener kepenuhin gitu.
Nah, sekarang masih melakukan puasa itu?
Karena ini kan mau tidak mau kan harus konsisten ya.
Kalau sekarang sih sebenarnya nggak seketat dulu ya.
Tanpa disadari sih, iya juga ya.
Kayak misalkan baru bangun tidur nih, belum begitu lapar.
Baru makannya pas udah agak siangan.
Begitu benar-benar lapar baru makan kayak gitu.
Jadi nggak se ekstrim dulu juga.
Nah, ini juga ketogenik tadi kan disebut oleh Dr. Tan.
Nah, ini sekarang diet itu selalu banyak ini ya.
Banyak istilahnya tren-trennya, mungkin ada yang Atkins diet, ada yang Tiger diet.
Sekarang ada yang namanya keto, wah keto nih. Nah,
Apa sih sebenarnya dan apa perbedaannya?
Saya udah bilang tadi bahwa ketogenic diet itu adalah di mana kita nggak makan sumber karbo.
Tetapi kita hanya makan protein dengan lemak.
Yang kita harapkan bahwa lalu kemudian tenaganya kita ambil dari protein dan lemak.
Ya, jadi artinya tangki bensin yang mesti diisi bensin.
Nggak usah diisi oli.
Tapi protein kan bukan berarti harus daging kan, bisa protein dari yang misalnya.
Iya, tetapi yang menjadi problem adalah.
Nah, ini daurnya adalah kita menghasilkan.
Gula itu dari karbo.
Kalau tenaga atau energi gula itu kita dapatkan dari sumber lain non karbo.
Maka kita punya siklus namanya gluconeogenesis.
Nggak ada akar, batang pun jadi.
Dia mengambil apa pun.
Dia ngambil apa pun.
Pokoknya yang penting ini orang mesti hidup nih.
Paru-parunya mesti bernafas nih.
Otaknya mesti kerja nih.
Nggak ada bakar, batang pun jadi.
Akibatnya yang terjadi adalah memang wasting.
Dan yang kedua, ciri khasnya di dalam kencing keluar namanya body ketone bodies.
Nah, ini yang menandakan bahwa ketika Anda sudah masuk ke situ, buat orang yang menganut diet keto mengandaikan, "Yeah, you're on the go now," gitu.
Padahal kalau menurut saya, hah? Gitu loh.
Jadi ini adalah tanda bahwa badan kamu kelaparan sebetulnya.
Nah, ini yang menarik. Nah.
Tapi katanya hasilnya juga cepat dengan cara-cara.
Yang saya sedihkan. Atau mungkin tidak sustainable ya, tidak boleh.
Ini yang saya sedihkan.
Kenapa sih yang dikejar itu cuman berat badan?
Lalu jangan salah loh, orang kurus bisa kolesterolnya 400 loh.
Enggak, jangan salah loh, orang kurus tiba-tiba besok serangan jantung.
Jadi tolong yang disebut dengan sehat.
Nah, ini menurut WHO ya.
Bukan cuma fisik loh.
Fisik harus sehat.
Lalu kemudian secara emosional sehat.
Orang-orang yang mengerjakan diet ekstrim.
Sadar atau tidak itu punya rasa cemas.
Punya rasa craving seperti yang tadi Karin juga bilang.
Pengen ada rasa dan sebagainya.
Which is kalau menurut saya kok kasihan banget ya orang mesti kayak begini.
Lalu kemudian artinya cheating.
So that means orang ini sebetulnya kagak ngerti dia tuh makan apa.
Sampai kayak memendam rindu gitu loh.
Kita istirahat sebentar lah ya ke Dokter Tan dan juga Karina.
Tapi kita akan segera kembali.
Jangan ke mana-mana dulu. Ya, masih bersama Insight, kita kembali berbincang dengan Dokter Ahli Gizi Tan Shot Yen dan juga Karina Rizkita, pelaku intermittent fasting dan itu diet ya, berpuasa. Dan topik kita kali ini masih seputar
Nah, di samping itu di luar bulan puasa ya mungkin kita kurang mendapatkan edukasi mengenai apa sih.
Yang namanya diet yang seimbang.
Diet yang isinya ada nutrisinya.
Dan juga kira-kira peran bukan saja dokter, orang tua dan lain sebagainya.
Tapi pemerintah untuk memastikan bahwa makanan yang ada di sekitar kita.
Yang dijual produk-produk itu juga memang sesuai dengan semestinya.
Karena obesitas ini salah satu dari penyakit yang semakin lama semakin meningkat.
Ada suatu sindiran, ada suatu meme yang saya baca juga bahwa.
Satu abad yang lalu tuh mereka nggak ada.
Jadi artinya apa?
Jadi ini tanggung jawab siapa?
Di dunia barat, di negara-negara maju, semua udah bekerja keras.
Untuk menerbitkan yang rancang tentang.
Bukan rancangan lagi, udah ada tuh.
Undang-undang label ikan dan pangan, iklan dan pangan.
Nah, jadi ibu-ibu sejak awal mereka udah tahu kapan harus menyusui anaknya.
Kapan harus disapi, kapan diberikan makanan pendamping ASI.
Bagaimana cara bikinnya.
Bahkan kita masih melihat bahwa susu formula dijual suka-suka hati.
Ya kan, lalu kemudian makanan pendamping ASI.
Emaknya nggak mau repot.
Udah emaknya bangun, makanannya bangun.
Kita udek aja pakai air lalu diberikan kepada
Juga kepada anak-anak minuman kemasan yang isinya gula.
Persis. Nah,
Kayak Karin juga barangkali ini satu korban yang bagus ya.
Bahwa Karin itu barangkali ibunya juga nggak ngerti berapa takaran sendok gula.
Berapa banyak minuman manis dan gula yang Karin masukkan ke dalam makanan atau susunya setiap hari.
So dari sini udah merupakan is a wake up call for every nation.
Jadi bahwa yuk kita sebagai ahli gizi juga kita sedikit lebih punya peran dalam hal ini.
Bahwa Indonesia itu sudah menerapkan yang disebut dengan batasi GGL.
Gula, garam, dan lemak.
Gula, garam, dan lemak.
Tapi lemaknya yang lemak jelek-jelek kan, bukan lemak yang bagus atau
Ya, lemak dalam pengertian adalah kayak minyak goreng dan sebagainya, temen-temennya lah ya.
Nah, sekarang yang menjadi perkara adalah orang tua ini ngerti nggak disebut dengan pola makan yang sehat dan seimbang.
Saya selalu mengajarkan orang-orang bahwa yang disebut dengan makanan sehat itu adalah makanan yang semakin dekat dengan bentuk aslinya di alam.
Jadi kalau Anda mau bikin opor ayam, ya kelihatan ayamnya.
Jangan nyalain santan.
Santannya baik-baik aja.
Asal tidak diangetin berulang.
Coconut milk itu menjadi juara sekarang di luar negeri.
Nah, yang menjadi problem kan kita kan makannya kan diangetin terus.
Ya, jadi rendang itu adalah santan yang dihangatkan berulang ya.
Padahal kalau cuma sekedar kari, sekedar gulai, it's okay.
Karena dimasak.
Mie instan. Nah, biasanya ini dipakai untuk cemilan ya.
Betul. Nah, persis.
Nah, mie instan itu bukan cuma sekedar karbo.
tapi juga banyak sekali
Tapi juga banyak sekali yang bukan cuma sekedar pengawet.
Ditambah lagi dengan natriumnya, sodiumnya banyak.
Nah, yang lebih kocak, kita tuh kayak ngeracunin anak sendiri.
Semua makanan produksi industri dijual di dalam negeri.
Ya, kalau kita siap nggak apa-apa.
Mata rakyat melek.
Tapi yang menjadi menarik, kenapa nih nggak dilempar aja dulu keluar?
Kita beresin dulu rakyat Indonesia.
Ya, yang menarik adalah mie instan Indonesia kualitasnya beda dengan yang kita ekspor.
Ini sangat menarik.
Karena biasanya peraturan di luar.
Di luar jauh lebih ketat ya.
Kalau gitu kita boleh dong kita bikin tidak sehat rakyat kita.
Tapi begini, kalau di Indonesia kan memang surga makanan ya, Dokter Tan.
Ini salah satu yang menjadi.
Tantangan tapi Neraka makanan.
Tapi tergantung apa?
Sebenarnya mencari dan mendapatkan makanan yang sehat di Indonesia itu luar biasa banyak.
aduh ini tanah air kaya
Ini negara tropis.
Banyak buah, sayuran yang segar-segar.
Jadi sebenarnya intinya kalau kita bisa melihat bentuknya, pasti nutrisinya kan juga jauh lebih bagus.
Nah, masalahnya kemasan di kotak dan lain sebagainya.
Kalau sekarang Karina, kira-kira apa apa saja yang menjadi bagian dari asupan makanan Karina sehari-hari?
Kalau sekarang sih udah mengurangi gula, udah nggak makan mie lagi, udah nggak minum yang manis-manis.
jadi udah gak kecanduan lagi dengan manis manis
Kecanduan lagi kalau sekarang.
Emang dari awal kan juga saya mengurangi konsumsi gula kan.
Karena itu yang paling apa ya, target utama saya itu pada benar pengen ngurangin gula aja.
Kebanyakan sumber penyakit itu kan dari gula.
Nah, bagi yang ingin memberikan makanan pada anaknya, idealnya apalagi anak-anak masih tumbuh dan biasanya kan kalau anak-anak kan ya ke sekolah terus jajan dan lain sebagainya.
Ini kan yang jadi susah untuk dikontrol ya.
Nah, ini seperti yang Ibu Menteri Kesehatan selalu bicara, bicara tentang pola asuh.
Pola asuh itu artinya apa sih?
Kita harus cermat.
Ngopeni anak itu mesti begitu gitu loh ya.
Nah, saya lebih punya istilah yang namanya memerah.
Memerah itu ada istilah saya.
Itu adalah akronim saya.
Bagaimana Anda memilih makanan, meracik makanan, dan mengolah makanan.
Nah, jadi
Memilih, meracik dan mengolah.
So, menjadi seorang ibu target yang pertama adalah dia harus cekatan tanpa harus menjadi seorang Bapak
bapak juga dong karena bapak juga biasanya
Jadi bukan cuma sekedar pintar cari uang, tapi anaknya acakadul.
Biasanya saya mengatakan kalau dapurnya bersih, badannya jorok.
Nah, seperti kayak tadi yang menarik.
Beliau cuma mengatakan bahwa.
Dia mengurangi gula.
Dia lupa bahwa biang keroknya gula itu bukan cuma ada di dalam gula ansih yang rasanya manis.
Tapi Karina masih makan nasinya putih.
Makan roti yang tawar.
Roti, lalu kemudian nasi, itu juga dicerna Belum.
Sekarang kan banyak sekali pilihan.
Nah, itu dia.
Burger dengan.
Kelihatannya nggak manis kan?
Nah, biasanya kalau Lebaran kan ini kue dan ini semuanya terigu.
Jadi yang pertama adalah edukasi dalam keluarga.
Ini penting.
Bagaimana keluarga ini bukan cuma pinter juga cari uang.
Tetapi juga pintar juga uangnya ini mau dikemanain.
Buat apa Indonesia menghasilkan segitu banyak sayur, banyak ikannya melimpah ruah seperti Bu Desi tadi mengatakan.
But then orang kita ditakut-takutin.
Jangan makan seafood nanti kolesterol.
Nah, padahal yang paling bahaya itu kan sudah ditemukan bahwa ini gula.
Dan gula ini banyak sekali ininya lah.
Jubahnya lah istilahnya.
Hidden sugar itu.
Dan kalau di luar negeri misalnya air ini dalam kemasan.
Itu sekarang mereka harus takar berapa jumlah gula yang ada di situ.
Karena ternyata dalam satu soda atau bahkan air minum, air buah dan lain sebagainya.
Ya, itu isinya tuh sebenarnya kan gula.
Nah, bagaimana regulasi supaya harus dibatasi itu?
Tidak boleh lebih dari.
Indonesia belum ada.
indonesia belum ada
Kita dengan sangat sedih.
Ada perusahaan-perusahaan yang mencantumkan tabel komposisi.
Tetapi di sebelah komposisi yang sama dia tulis ada yang namanya maltose, ada dextrose, ada yang namanya apa namanya, tambah lagi aspartam yang katanya non sugar.
Lalu ditambahkan dengan Jadi
jadi nama gula itu sendiri juga banyak yang berbeda beda ya
Xylitol, sorbitol dan sebagainya.
Jadi memang gula murninya cuma tulis 5 gram.
But the total sugarnya mungkin lebih daripada 30
Nah, tadi gula, garam, dan lemak.
Oke, untuk takaran yang paling oke yang membuat kita itu sehat, karena kita memang membutuhkan gula, garam, dan lemak juga ya bagi keseimbangan tubuh.
Berapa maksimum untuk misalnya seorang dewasa atau orang dengan bobot? Orang dewasa
Kita punya begini, 415. 415.
Mohon maaf karena gulanya di Indonesia masih dianggap gula pasir.
Padahal sebetulnya hidden sugar mesti masuk nih.
Jadi kalau dihitung-hitung in total, sehari orang tidak boleh lebih dari 4 sendok makan gula.
Ini termasuk Anda punya semur ya.
Semur itu artinya ada kecap kan.
Itu hidden sugar loh.
Ya, gula Jawa, gula pasir dan sebagainya.
Termasuk gula di dalam buah.
Jadi kalau buahnya diperes itu di segala macam, kecapnya digimanain, pokoknya nggak boleh lebih dari 4 sendok makan.
Dan di roti kan juga tadi.
Nah, lalu kemudian yang satu satu sendok teh.
Bukan sendok makan loh ya.
Nggak boleh lebih dari ini.
Waduh, sendok satu sendok teh ya.
Jadi bayangin kalau makan salad sok jadi bule, cucu-cucu gulanya.
Apa garamnya acak adul.
Lalu kemudian tidak Kalau kentang goreng biasanya.
Itu dia.
Lalu kemudian tidak lebih dari 5 sendok makan.
Oke, Indonesia masih menggunakan minyak.
Tapi 5 sendok makan itu sebetulnya bukan cuma minyak ya.
Termasuk kalau diperes kita punya alpukat, kita punya santan, kita punya apa namanya ikan laut dalam, kita punya kacang-kacangan, kita punya urap.
So itu sebetulnya makanan berlemak tapi kan sehat.
Sendok makan gula, 1 sendok teh garam, dan minyak. 5 sendok makan Makan minyak.
Tapi yang mungkin yang harus kita perbaiki itu juga adalah di kemasan itu harusnya ada tulisan berapa berapa.
Nah, ini yang mungkin missing.
Belum dilakukan dengan tertib ya.
Iya, tapi masih ada satu segmen lagi.
Dr. Tan dan juga Karina.
Jadi jangan ke mana mana dulu.
Insight akan segera kembali.
Dokter ahli gizi Tan Shot Yen dan juga Karina Rizkita, pelaku intermittent fasting dan juga seorang social media influencer.
Kita masih berkutat seputar bukan saja sebenarnya mengenai manfaat puasa, tapi bagaimana harusnya kita di Indonesia ini masyarakatnya memiliki pola makan yang justru membuat kita sehat.
Bukan pola makan yang berkontribusi terhadap berbagai macam penyakit di Indonesia ini. Kita tipe diabetes tipe 2-nya itu juga salah satu yang sangat tinggi dan juga tentu saja serangan jantung, stroke dan penyakit hipertensi dan juga ya inilah obesitas. Serangan jantung,
Karena makanan kita itu justru menjadi, kalau tidak hati-hati, justru menjadi racun ya.
Tapi Karina tadi sudah mendapatkan banyak ilmu ya dari Dokter Tan ya.
Kira-kira lebih terinspirasi nggak ke depan?
Karena sebenarnya selain pola makan juga ini ya, hidup sehat seperti olahraga itu dilakukan.
Sampai sekarang masih olahraga juga.
Kalau waktu intermittent fasting kan belum ada kesadaran sama sekali ke sana, tapi kalau sekarang tuh udah lebih aware aja pentingnya olahraga gitu, makan makanan sehat.
Nah, ini dari siapa? Dari pencarian Karina sendiri atau bertanya-tanya kepada dokter atau yang ahli? Kalau saya sih
Kalau saya sih paling pertama dari internet.
Dari buku, buku-buku gitu. Terus udah sih paling.
Nah, ini mungkin ya salah satu tantangan edukasi itu penting sekali.
Karena kalau kita lihat juga dari kebijakan pemerintah juga ya kurang ya dari pemahaman gizi dan juga apa sih sebenarnya yang tubuh kita itu yang perlukan untuk menjadi manusia yang sehat dan kalau bisa bebas penyakit.
Ya, jadi semuanya sekali lagi semuanya integrated.
Dari pola asuh, edukasi, lalu kebijakan.
Ini adalah tiga pilar yang mesti kita jaga baik-baik.
Nah, yang pertama adalah bicara tentang pola asuh.
Banyak orang mengatakan, aduh kan pagi-pagi bangun kan capek, masih ngantuk.
Oke, jadi akhirnya kebiasaan sahur orang Indonesia buka toples, keruk isinya atau sisa makanan malam, lalu kemudian diaduk pakai nasi.
Padahal sebetulnya nggak seribet itu kok orang buka puasa.
Jadi pulang teraweh bukan cuma sekedar main-main, ngobrol-ngobrol lalu blek tidur.
Tetapi besok mau mempersiapkan apa?
Sama kayak zaman kita kecil dulu mempersiapkan baju seragam, kaos kakinya kiri kanan sama warnanya, nggak belang kan.
Lalu isi bekalnya apa.
Jadi saya rasa ibu-ibu zaman now bukan cuma pandai rias berdandan yang lama.
Tapi juga lebih lama mempersiapkan keluarganya untuk on the go, on the yesterday, eh, on the tomorrow.
Nah, jadi sekali lagi buka puasa istilah saya tuh jangan lupakan isi piringku yang sudah dicanangkan oleh Kementerian Kesehatan sejak tahun lalu loh.
Jadi bukan perkara gembar-gembornya ini yang kurang sebetulnya.
Tapi pinter digembar-gemborin tapi nggak dijalanin.
Isinya apa? Separuh sekali lagi, usahakan sayur dan buah.
Lalu kemudian makanan yang berlauk yang tentu saja kalau nggak protein nabati atau dicampur dengan protein nabati dengan hewan.
Lalu kemudian sumber tenaga.
Nah, dari itu semua dibilang mahal.

diganti pakai yang namanya pecel madiun
kan lebih murah ya kan
Malah nasi uduknya dikurangin porsinya, diganti pakai yang namanya pecel Madiun. Kan.

sama sama makan nasi uduknya dikurangin porsinya

Masuk bulan puasa dan apalagi menjelang Lebaran, justru pengeluaran untuk makanan kan lebih meningkat.
Yang biasanya nggak makan manis-manis pada bulan puasa itu tiba-tiba jadi doyan kolaknya, es cendolnya dan lain sebagainya.
Yang biasanya mungkin makanannya ya lebih banyak sayurnya, tapi lebih heboh dengan makanan yang mungkin very rich ya.
Yang banyak ini, yang banyak lemak dan lain sebagainya.
Belum kue-kuenya dan lain sebagainya.
Tunggu dulu, di luar makanan yang katanya Mbak Desi itu heboh, kita punya makanan heboh tapi yang sehat.
Yang mestinya juga keluar banget di bulan puasa.
Tebak apa? Es blewah. Ya, timun suri. Kenapa ini pamornya lebih kecil daripada yang heboh tadi?
Jadi padahal kalau kita buka puasa dengan timun suri, dengan es blewah. Tapi jangan
Jangan pakai sirupnya ya.
Nah, itu dia. We are sweet enough lah ya. Jadi
Jadi begitu Anda cukup percaya diri, prinsipnya akan membatalkan puasa.
Lalu kemudian setelah sholat.
Maghrib baru kita makan.
Nah, sekarang setelah bulan puasa itu sendiri.
Nah, biasanya.
Nah, ilmu ini kan harus ini sebenarnya kan kalau bisa kan tiap hari.
Ini suatu pola makan yang sehat dan kalau bisa juga berpuasa juga dilakukan sering lah istilahnya.
Kalau bisa kita makan hanya ketika kita lapar ya, kalau sudah kenyang.
Masalahnya sekarang kan orang tidak bisa membedakan antara lapar dan tidak lapar.
Pokoknya tank makan pagi harus merasa harus makan.
Kemudian jam 10, jam 11 sudah mulai cemil-cemilan, terus makan siang.
Jadi terus menerus.
Nah, bagaimana supaya dari hari ke harinya ini dijaga terus keseimbangan?
Oke, ini ciri khas Indonesia juga.
Kalau gegeran cepat, tapi ke maintenance-nya enggak.
Jadi hilang timbul patah berganti gitu loh ya.
Jadi bagaimana kita bisa makanya saya mengatakan.
Diet itu tidak bisa menjadi lifestyle.
Karena Anda nggak bakal patuh, Anda nggak bakal konsisten, nggak bakal punya komitmen.
Sedangkan yang kita inginkan adalah sesuatu lifestyle yang membuat kita menjadi istiqomah.
Istiqomah itu berat.
Jadi bagaimana kita jadi istiqomah?
Nomor satu, jangan ekstrim.
Ya, saya selalu mengajarkan orang jangan ekstrim.
Karena nggak sustainable juga.
Apa yang baik dan benar bagi Karin kan juga belum tentu baik dan benar bagi yang lain.
So pola makan yang sehat itu membuat bangsa ini maju bareng-bareng.
Yuk, kita mulai dengan membiasakan.
Tadi yang udah berkali-kali sampai jontor saya bilang.
Separuh piring makan adalah sayur dan buah.
Mulai dari hal yang kecil.
Saya rasa kok demikian.
Iya, jadi tingkatkan ya asupan sayurnya, buahnya dan harus setiap hari.
Dan kalau bisa kurangi.
Lalu yang kedua adalah instruksi dari Bapak Presiden.
Yang namanya gerakan masyarakat hidup sehat.
Nah, Germas itu mengandaikan bukan cuma mempertingkatkan sayur dan buah.
Kedua, cek kesehatan.
Jangan sampai badannya langsing tapi kolesterolnya.
Nah, ini harus rutin.
Idealnya berapa sekali setahun ya kalau udah di atas
Ya, tetapi kalau kita punya masalah dengan tubuh, ikutin apa kata dokter.
Mungkin sebulan sekali.
Dan yang ketiga, seperti yang Karin lakukan.
Bukan cuma asal bergerak.
Itu bukan pekerjaan, bukan olahraga lu ya.
Jadi jangan bangga saya ngepel loh.
Hey, itu bukan olahraga.
Olahraga adalah gerakan konsisten selama 30 menit sehari.
Nggak pakai dicurangin.
Iya, yang bisa meningkatkan detak jantungnya.
Karena ini sangat penting untuk sirkulasi ya.
Baik, terima kasih banyak.
Kelihatannya kita banyak sekali belajar ya, dok.
Berapi-api ya, ini gimana Karina, terinspirasi oleh
Bahkan sekarang wah merasa kita jauh lebih pintar ya dengan adanya dokter.
Akan terus menerus menjalani pola makan yang sehat dan menjadi inspirasi.
Bagi teman-teman yang ingin mengurangi berat badan.
Sangat mendapat banyak banget info dari Dokter Tan juga.
Terutama soal yang piring tadi, terus yang GGL itu.
Isi piring setengah sayur dan buah. Itu perlu
Perlu diingetin terus.
Banyak makan sayur.
Lalu kemudian jangan lupa cek kesehatan secara berkala.
iya tadi juga jangan lupa empat ratus lima belas
4 sendok gula.
Satu sendok garam.
Sendok minyak.
Sendoknya sendok makan.
Dan kalau garam sendok teh.
Bukan sendok nasi.
Dr. Tan sekali lagi.
alhamdulillah terima kasih juga
Kasih dan juga Karina.
Sukses dan senang sekali Anda bisa sekarang jauh lebih ideal berat badannya menurut Anda sendiri.
Yang penting kita happy.
Kalau misalnya kita malahan nggak happy.
Ya, puasa yang dilakukan dengan benar akan memberikan banyak manfaat bagi kesehatan dan juga membantu menurunkan berat badan.
Jika Anda akan melakukan diet puasa atau intermittent fasting, disarankan untuk berkonsultasi dengan dokter atau ahli gizi terlebih dahulu.
Dan jangan lupa biasakanlah untuk berolahraga ringan selama berpuasa serta makan.
Makanan yang bernutrisi saat memulai dan mengakhiri puasa Anda.
Demikian My Insight kali ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight.
Anda dapat juga menyaksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye-bye.